Sebagai ungkapan rasa simpati dan duka cita warga dan Pemprov DKI Jakarta.
Atas tragedi terorisme di kota Christchurch, Selandia Baru yang menewaskan 49 orang.
Mulai Jumat malam, tata cahaya di tiga jembatan penyeberangan orang atau JPO Jakarta.
Dimodifikasi berwarna biru, merah, dan putih seperti warna dasar bendera Selandia Baru.
Mulai Jumat malam, lampu penerang tiga jembatan penyeberangan orang atau JPU.
Di Jalan Sudirman, Jakarta, yaitu JPO Polda Metro Jaya, JPO Gelora Bung Karno, dan JPO Bundaran Senayan.
Dimodifikasi menyerupai bendera negara Selandia Baru yang terdiri dari warna biru, merah, dan putih.
Hal ini sebagai bentuk ungkapan rasa simpati dan duka cita warga dan Pemprov DKI Jakarta.
Terhadap tragedi terorisme yang menewaskan 49 umat Islam yang tengah menjalankan ibadah.
Di Masjid Al Nur dan Masjid Linwood, Kota Christchurch, Selandia Baru.
Kalau menurut saya sih sudah lumayan bagus ya, cuma mungkin kurang terang aja.
Kurang mirip benderanya. Gitu.
Jadi ya kalau bisa lebih terang dan lebih dimiripkan lagi, jadi bagus gitu.
Nah, itu nanti kita juga untuk menghargai yang di sana kan. Jadi turut merasa berduka. Gitu.
Habis gitu, sebagai umat Muslim saya juga merasa berduka cita sedalam banget.
Karena kejadiannya begitu juga, ada orang Minang juga di sana. Saya pun sendiri orang Minang.
Juga. Kalau menurut pendapat sendiri, ini dengan JPO ini dibikin warna bendera New Zealand itu udah menunjukkan duka cita itu belum, Mbak?
Sudah banget bagi saya.
Ada yang perlu ditambahin nggak, Mbak? Misalnya warnanya lebih?
Kalau saya semakin bagusnya semakin berwarnanya, kan di sebelah sana agak gelap, di sebelah sini agak terang gitu kan.
Kontrasnya semakin dinaikin lah kalau bagi saya.
Lampu hias yang dipasang di JPO Polda Metro Jaya dan JPO GBK bertipe MIDI RGB atau Red Green Blue.
Kombinasi cahaya dengan warna dasar merah, hijau, dan biru yang keluar dari lampu ini bisa diatur hingga 50 variasi warna, intensitas cahaya, dan gerakannya.
Terdapat 98 titik lampu di JPO GBK, 113 titik lampu di JPO Polda Metro Jaya, dan 8 titik lampu tipe RGB PAR di JPO Bundaran Senayan.
Untuk mengatur pencahayaan yang sederhana seperti warna biru, merah, dan putih seperti bendera Selandia Baru hanya dibutuhkan waktu setengah jam.
Untuk tiap JPO.
Kombinasi warna cahaya yang belum menyerupai bendera Selandia Baru secara sempurna ini rencananya akan dimodifikasi ulang pada Minggu sore.
Sekarang malam ini kan cuman kita merasa terpanggil gitu kan untuk solidaritas teman-teman di New Zealand.
Jadi langsung kita setting seperti sekarang ini.
Tapi memang mungkin kombinasi dari biru, merah, dan putihnya mungkin belum sesuai gitu ya.
Besok kita akan sesuaikan. Jadi.
Birunya akan kita lebih birukan lagi.
Kemudian merahnya menggeser agak lebih sedikit dan putihnya.
Jadi mungkin birunya mungkin lebih banyak daripada sekarang ini gitu, kira-kira seperti itu.
Bisa, nanti besok kita diskusikan dengan teman-teman di lapangan nanti.
Apakah nanti ada bintang-bintangnya seperti yang ada di bendera New Zealand.
Pengaturan lampu penerangan bertema bendera New Zealand ini rencananya akan menghiasi bagian luar maupun bagian dalam JPO hingga 6 hari ke depan.
Dengan waktunya antara.
Pukul 6 sore hingga jam 5 subuh.
Tim Liputan, Jakarta.